Kita lihat dari pernyataan beberapa pakar.
Kan ada upaya-upaya juga kemarin untuk menurunkan Gerindra.
Kemudian Golkar untuk menjadi bagian dari suatu kendaraan politik yang akan dimainkan.
Nah, kursi DPR ini lagi seksi-seksinya untuk direbut oleh PDI, Golkar, dan Gerindra.
Bagaimana melihat kans adanya kursi PDIP, kursi ketua DPR direbut oleh PD Gerindra atau Golkar, Mas?
Apalagi Golkar sekarang suaranya lagi naik nih, Mas.
Ya, kalau kita lihat dari pernyataan beberapa pakar.
Kan ada upaya-upaya juga kemarin untuk menurunkan Gerindra.
Menjadi bagian dari suatu kendaraan politik yang akan dimainkan.
Karena kalau kita lihat berbagai kecenderungan ke depan.
Rivalitas kekuasaan karena tidak dibangun oleh idealisme.
Sama dengan apa yang terjadi di Filipina.
Apalagi situasi perekonomian, tantangan yang dihadapi pemerintahan tidak mudah.
Kita lihat konflik di Timur Tengah.
Saja meskipun mencoba untuk mentargetkan pertumbuhan ekonomi 5%.
Tapi dihadapkan pada tantangan-tantangan global.
Harga kebutuhan pokok rakyat yang tidak berhasil dikendalikan.
Sehingga sangat-sangatlah tidak mudah dan ini akan menentukan wajah kita ke depan.
Kepentingan bangsa dan negara itu harus tetap menjadi komitmen yang utama.
Kita tidak ingin persatuan dikorbankan.
Ya, karena itulah PDI Perjuangan akan memenangkan.
Memerankan peran yang penting dan strategis.
Di dalam menjaga ya seluruh marwah demokrasi.
Marwah kekuasaan untuk rakyat yang mengatasi kemiskinan.
Marwah kekuasaan untuk membangun masa depan dengan menggembleng anak-anak muda kita semuanya.
Marwah untuk memperkuat kesejahteraan rakyat melalui ekonomi kerakyatan.
Itu yang akan terus-menerus dilakukan oleh PDI Perjuangan.